Unjuk rasa di dekat pagar bagian utara DPR Senin sore berlangsung ricuh. Untuk menghentikan massa yang melempari petugas dengan batu, polisi terpaksa menembakkan gas air mata.
Aksi massa yang berkumpul di Jalan Gatot Subroto, sisi barat, pagar utara gedung DPR semula berjalan tertib.
Masa yang terdiri atas sejumlah elemen seperti mahasiswa, pelajar, dan buruh berdiri di depan barikade kepolisian sambil berorasi.
Sekitar pukul 16.30 massa yang berada di Jalan Gatot Subroto kemudian masuk ke jalan tol dalam kota dan mulai melempari polisi dengan batu.
Untuk mengurai massa yang semakin anarkistis, pihak kepolisian menembakkan gas air mata ke arah massa yang berada di jalan raya dan di jalan tol.
Masa yang terkena gas air mata langsung melarikan diri ke arah kawasan Slipi dan Pejompongan.
Sementara itu, pihak kepolisian terus bertahan untuk mencegah massa mendekat ke pagar DPR.
Dan kita pantau situasi terkini di sekitar gedung DPR.
Ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di sana.
Dito, saya melihat ada eskalasi massa yang cukup besar menuju ke gedung DPR.
Bagaimana kemudian situasi terkini yang Anda pantau?
Tadi sempat bentrok.
Maaf saya potong sebentar karena memang saat ini situasi masih tegang dan komunikasi saya kemudian terputus.
Anda bisa lihat saat ini di situasi di Jalan Gatot Subroto, Anda bisa lihat bahwa massa yang tadinya ada di Jalan Gatot Subroto.
Ternyata akhirnya melarikan diri atau berpindah ke jalan ruas tol dalam kota.
Sehingga Anda bisa lihat bahwa memang tidak ada kendaraan yang bisa melalui jalan ruas tol dalam kota ini.
Informasi saya peroleh dari Jasa Marga bahwa memang ruas Grogol dan Senayan ditutup untuk sementara.
Sehingga para pengendara diminta untuk mencari jalur alternatif.
Nah, Anda bisa lihat bahwa di sebelah sisi kanan saya ini masih ada massa yang berdiri di belakang barikade pihak kepolisian.
Mereka juga berada di belakang beton dan juga pagar berkawat.
Mereka tadi sempat melakukan aksi lempar-lemparan kepada pihak kepolisian.
Sebentar ya, Ferdi, karena saya harus memindahkan kamera terlebih dahulu supaya kameramen saya bisa turun.
Ya, karena tadi posisi kita tidak ada di atas pagar jalan tol.
Saat ini saya berada di jalan tol, Anda bisa lihat bahwa memang tidak ada kendaraan.
Masih banyak massa yang berkumpul di dalam jalan tol, baik yang arah ke barat maupun juga ke arah yang timur.
Anda bisa masih dengar dentuman-dentuman suara.
Dari gas air mata yang ditembakkan ke
Masa untuk membubarkan massa yang tadi sempat melakukan pelemparan batu ke arah pihak kepolisian.
Memang tadi pihak kepolisian terus berjaga, tidak bergerak.
Mereka bertahan posisinya.
Namun karena massa yang meminta supaya diizinkan masuk untuk menyampaikan aspirasi mereka di depan gedung DPR tidak diberi izin oleh kepolisian.
Maka massa akhirnya melakukan pelemparan batu, botol, dan berbagai macam benda lainnya ke arah pihak kepolisian.
Sehingga memang tadi terpaksa ditembakkan dengan gas air mata.
Mungkin kita akan bergerak ke arah sini, Anda bisa lihat.
Kendaraan-kendaraan yang dari arah Cawang yang hendak menuju ke arah Slipi, mereka terpaksa harus putar balik.
Mereka tidak bisa melewati kericuhan ini karena mereka juga mengkhawatirkan keselamatan mereka.
Takut nanti misalnya apabila massa salah sasaran dan akhirnya batu mengenai kendaraan mereka.
Sehingga memang mereka akhirnya memutuskan memutar balik tepatnya di sekitar gedung DPR MPR itu sendiri.
Dapat saya informasikan juga Bambang, saat ini.
Situasi masih tegang, masih sesekali massa melakukan aksi pelemparan ke pihak kepolisian.
Dan memang pihak kepolisian dari tadi juga menghimbau kepada massa untuk menghentikan aksi mereka.
Melempar batu ke pihak kepolisian dan untuk segera membubarkan diri.
Karena memang apa yang Anda lihat saat ini dinilai oleh pihak kepolisian sudah melewati batas.
Artinya sudah lagi bukan aksi damai untuk menyampaikan aspirasi mereka.
Melainkan sudah mulai anarkistis.
Sehingga memang diharapkan bahwa situasi ini dapat segera.
meredah dan tidak lagi terjadi kericuan selanjutnya.
Dapat saya informasikan juga informasi yang saya peroleh dari jurnalis foto CNN Indonesia.
Maranatha Tampubolon yang berada di sisi Semanggi.
Dia mengatakan hal yang sama juga terjadi di tempat tersebut.
Di mana memang tadi pihak kepolisian juga sempat melakukan tembakan gas air mata ke massa yang ada di sisi timur dari gedung DPR.
Karena memang dianggap.
di arah kesini
Bahwa memang tadi sempat juga ada lempar-lemparan sehingga situasi mulai tidak kondusif.
Anda bisa lihat sekarang ada kepulan asap gas air mata di belakang saya.
Itu adalah gas air mata yang ditembakkan oleh pihak kepolisian.
Ada juga beberapa tembakan mercon yang dilakukan oleh massa yang ditembakkan kepada pihak aparat kepolisian.
Kita berharap bahwa memang tidak terjadi korban atau tidak jatuh korban.
Baik dari kedua pihak.
Baik itu dari kepolisian maupun juga dari pihak massa.
Dito, saya melihat juga di beberapa ratus meter di belakang Anda ada sekumpulan massa di sana.
Tapi sepertinya belum bisa mendekat. Apa yang terjadi di sana?
Apakah memang masih dibatasi oleh petugas di sana dengan tembakan gas air mata?
Baik, Ferdi, saya tidak bisa dengar karena sambungan telepon masih terputus.
dan saya belum ditelepon lagi oleh pihak kantor
Mungkin saya akan mendeskripsikan lebih lanjut lagi situasi yang saat ini terjadi.
Saat ini masa berada di jalan tol dalam kota.
Baik yang dari arah Cawang maupun juga yang ke arah Slipi.
Mereka belum memutuskan untuk membubarkan diri.
Mereka berharap bahwa memang pihak kepolisian dapat mengizinkan mereka masuk setidaknya dalam area gedung DPR untuk dapat menyampaikan aspirasi mereka di hari paripurna terakhir DPR periode 2014.
Dapat saya informasikan bahwa saat ini sudah mulai.
Gelap.
Sebentar lagi mulai menunjukkan pukul 18.00 waktu Indonesia Barat.
Di mana seharusnya memang menjadi batas akhir dari dilakukannya aksi unjuk rasa.
Kita masih menanti apa yang akan dilakukan oleh pihak kepolisian.
Mengingat memang tidak boleh ada aksi unjuk rasa melewati batas pukul 18.00.
Tapi memang sementara ini pihak kepolisian masih berjaga.
Atau masih menahan posisi mereka.
Yaitu di Jalan Gatot Subroto sisi barat.
Atau tepatnya di dekat persimpangan Simpruk dan juga Tomang.
Sementara itu dapat saya laporkan dari arah Pejompongan.
Banyak massa yang masih ricuh dengan pihak kepolisian.
Mungkin Anda bisa lihat bahwa di belakang massa yang ada di jalan tol ini.
Gue masih live kan?
Ya.
Kita melihat bagaimana skenario pengamanan yang sedang diterapkan oleh petugas.
Khususnya tepat berada di depan gedung DPR MPR Jakarta Pusat.
Ini polisi anti huru hara berpakaian lengkap.
Ini juga sudah membentuk barikade untuk menghalau massa yang jika kemudian melakukan aksi anarkistis.
Ini akan bisa ditindaklanjuti begitu.
Namun di beberapa titik tadi kita juga sudah menerima laporan dari korespondensi CNN Indonesia.
Arya Dita Utama, bahwa kemudian di dalam ruas jalur tol dalam kota.
Masa juga sudah mulai melempari petugas.
Dengan batu dan tembakan gas air mata tadi juga kita sudah lihat diarahkan kepada massa yang mencoba melempari petugas.
Dengan batu dari arah tol dalam kota ke arah petugas yang berjaga di sekitar kawasan gedung DPR.
Dan kita masih melihat bagaimana kemudian kerumunan massa ini masih terus terlihat.
Ini kalau kita lihat.
Nah, ini masa berlarian.
Brimob stop dulu.
Tembakan gas air mata dan kepulan asap dari gas air mata juga sudah kita lihat tadi diarahkan kepada massa yang berkumpul di sisi sebelah rel yang kita lihat dari sini.
Sementara yang saat ini yang Anda saksikan adalah upaya persuasif yang dilakukan oleh petugas.
kendaraan taktis juga sudah berada di kawasan gedung dpr dan di kawasan kawasan kawasan petugas yang berkumpul di sisi sebelah rel yang kita lihat dari sini
Polisi yang saat ini juga sedang berjaga dan menerapkan skenario pengamanan terhadap aksi massa sore ini.

malam menjadi gelap
Sebelum matahari tenggelam.
Sebelum.

Kembali ke rumah. Silakan Korlap mahasiswa, silakan Adinda.
sebelum matahari tergelam
Dikomunikasikan.
Terima kasih.
silakan korat para mahasiswa
Apa yang disampaikan oleh korlap-korlap mahasiswa. Ya.
Kita juga mendengar dengan jelas bahwa bagaimana petugas juga memberikan arahan begitu kepada massa yang sedang berhadapan-hadapan dengan para petugas saat ini.
Bahwa kemudian ada himbauan.
Karena memang sesuai aturan yang berlaku.
Aksi ini sudah harus berakhir.
Dan tidak ada lagi aksi demonstrasi yang terjadi di jalanan seperti ini.
Ini juga sudah mendekat ke arah masa.
Kita lihat dengan menggunakan.
Kendaraan sepeda motor ya yang kita lihat.
Silakan kembali ke rumah.
silakan kembali ke rumah
silakan kembali ke rumah

Ini adalah pengguna jalan ya yang mencoba untuk masuk.
Sejumlah kendaraan bermotor.
Melewati kerumunan massa yang sedang berkumpul dan sedang berhadapan-hadapan dengan para petugas.
Petugas juga sudah membentuk barikade berlapis untuk pengamanan.
Di belakang petugas juga terlihat ada kendaraan taktis yang sudah.

Kami mundur, kamu mundur semuanya. Udah jangan dibantu-bantu, mundur.
Dan arah.
Terus juga diberikan oleh petugas kepolisian kepada massa untuk mundur.
Dan tidak melakukan aksi aksi anarkistis terhadap petugas yang saat ini melakukan pengamanan.
Sudah.
Terima kasih. Arus lalu lintas sudah.
Adik-adik mahasiswa, tolong dihimbau kepada
Korlapnya, adik-adik mahasiswa tolong diatur adik-adik STM-nya untuk kembali. Ya.
Gelombang massa yang akan kembali berunjuk rasa di depan gedung DPR MPR.
Pada Senin membuat sejumlah rute bus Transjakarta ditutup dan dialihkan.
Salah satunya rute bus Transjakarta dari arah DPR menuju Slipi, Petamburan, Jakarta Barat.
Yang sejak pagi sudah ditutup dan sepi dari calon penumpang.
Ini adalah kondisi jalur rute bus Transjakarta Slipi Petamburan dari arah gedung DPR MPR.
Menuju Selipi, Jakarta Barat yang sudah ditutup sementara.
Halte bus Transjakarta terlihat sepi dari antrian para calon penumpang.
Dan untuk bus Transjakarta Koridor 9, Pinang Ranti Pluit yang akan melintasi kawasan Selipi.
Dan dari gedung DPR MPR menuju Grogol akan dialihkan masuk ke dalam tol dalam kota.
Dan keluar di eksit tol Kemanggisan atau Grogol.
namun untuk jalur rute bus transjakarta dari arah gedung dpr mpr menuju selipi jakarta barat
Dari arah Slipi menuju Cawang atau gedung DPR MPR masih dibuka.
Untuk bus Transjakarta melintas dan para calon penumpang untuk naik.
Penutupan jalur rute bus Transjakarta tersebut sebagai antisipasi.
Saat gelombang massa akan kembali berunjuk rasa di depan gedung DPR.
Sementara itu arus lalu lintas di sekitar kawasan Selipi, Jakarta Barat.
Juga masih berjalan normal. Sejumlah petugas Satpol PP, Lalu Lintas dan Dishub.
Juga berjaga-jaga di kolong tol Selipi.
Sejumlah rute bus Transjakarta lainnya juga akan dilakukan pengalihan.
Gas Grogol, Bundaran Senayan, Poris Pelawat, Bundaran Senayan, Tosari, Stasiun Palmerah.
Serta Gelora Bung Karno Kalideres.
Dan sementara tidak ada bisa melewati halte Senayan JCC dan halte Selipi Petamburan.
Hingga kondisi ini dinyatakan kondusif.